Pemerintah Provinsi Lampung langsung merespon pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang akan menggelontorkan anggaran 800 miliar rupiah untuk perbaikan jalan yang rusak.
Pemprov Lampung mengaku sudah lama mengajukan anggaran tersebut ke Kementerian PUPR.
Pihaknya menyebut akan menggunakan anggaran ini untuk memperbaiki 15 ruas jalan di berbagai kabupaten dan kota.
Ke-15 ruas jalan itu antara lain Simpang Korpri Purwotani sampai Kota Baru,
Wates Batas Kabupaten Tanggamus, dan Tanjung Timur Selapan.
Selain itu, ruas Kota Gajah Simpang Randu dan ruas Simpang Randu seperti.
instruksi kepada kementerian pupr untuk mencari data kementerian pupr untuk kejadian jalan yang berkait dengan prastruktur
Kegiatan yang terkait dengan infrastruktur bisa dievaluasi untuk dilaksanakan di Lampung.
dalam pelaksanaannya anggaran perbaikan jalan dari apbd dua ribu dua puluh
2023 akan disempurnakan dengan anggaran pemerintah pusat tersebut.
Pemprov Lampung sendiri menganggarkan 747 miliar rupiah untuk infrastruktur jalan.
Sebelumnya Presiden Jokowi memang berjanji akan menggelontorkan anggaran Rp800 miliar.
Untuk perbaikan jalan di Lampung.
Saat meninjau jalan yang rusak.
Di Desa Ramanirwana, Seputih Raman, Lampung Tengah, Jumat 5 Mei lalu.